Sejumlah pengurus Partai Amanat Nasional dari DPW Maluku dan Maluku Utara.
Mengamuk di lobi Hotel Claro Kendari.
Tempat berlangsungnya Kongres kelima Partai berlambang Matahari.
Beberapa pria yang mengamuk sempat diamankan polisi.
Sebelum akhirnya diamankan oleh peserta lainnya.
Kericuhan ini terjadi setelah pengurus DPW PAN Maluku dan Maluku Utara.
Gagal mendapatkan ID card peserta kongres.
Ketua Umum DPP PAN Zulkifli Hasan mengakui.
Delegasi Maluku dan Maluku Utara tak bisa mendapatkan kartu peserta kongres.
Karena kepengurusan partai di dua provinsi itu sedang bermasalah.
Menurut Zulhas, keikutsertaan mereka dalam kongres akan dibahas.
Dan diputuskan oleh steering committee.
Memang Maluku dan Maluku Utara itu ada masalah.
Karena ada PRT-PRT.
Oleh karena itu akan diselesaikan oleh steering committee.
Jadi memang nggak bisa diberi karena ada masalah.
Dalam kesempatan ini Zulkifli Hasan juga menyerahkan berkas pendaftaran.
sebagai calon ketua umum pan priode dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh lima
Ia akan bersaing dengan tiga calon lainnya, yaitu Mulfahri Harahap,
Derajat Wibowo dan Asman Mabdur.
Untuk memperebutkan 590 suara dalam kongres kali ini.
Kita lihat atmosfernya seperti apa di sini.
Ini tempat pelaksanaan kongres resmi, steering committee sudah memutus.
Bahwa tempat penyelenggaraan kongres adalah di Kendari.
Walaupun.
Awalnya kita keberatan, tapi ya udah kalau memang keputusan seperti itu kita.
PAN akan menentukan sikap politiknya terhadap pemerintah Jokowi Maruf.
Usai ketua umum baru terpilih nanti.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.